Kalau kayak gini kondisinya, aku mau cari ke mana pun juga aku nggak tahu.
Mending aku pulang ke rumah sekarang.
Kalau gue yang nyebabin Naila seperti ini.
Sebaiknya dipikir matang-matang.
Agar kamu mendapat petunjuk dari Allah.
Kalau kamu benar-benar sudah mantap.
Sebaiknya hal ini dibicarakan terlebih dahulu sama Ibu Narsi.
Ingat.
Ini tanggung jawab yang besar.
Kehidupan kamu akan berubah drastis.
Maaf, Pak Ustadz. Ya.
Halo, selamat siang.
Iya, dengan Pak Mirza.
Iya Pak, saya gurunya Intan, Pak.
Intan mengalami kecelakaan.
Iya, yaudah, yaudah.
Saya ke sana sekarang. Ya, makasih.
Iya Pak, kami tunggu Pak.
Terima kasih, Pak, ya.
Pak Ustadz, maaf nih saya tinggal soalnya Intan kecelakaan Pak Ustadz di sekolah.
Semoga luka Intan tidak parah.
Iya, Pak Ustadz.
Permisi, Ustadz.
Apa kalian ada yang tahu?
Kenapa Intan sampai bisa manjat pohon dan jatuh?
Ih, kenapa
tidak ada yang tau
tidak ada yang tau

Bu Guru sampai tahu aku yang nyuruh.
Semua murid ngeliatin Tiara.
Pasti Tiara yang nyuruh Intan manjat.
Tiara, apa benar kamu yang menyuruh Intan memanjat pohon?
Sekarang lihat Ibu, Tiara.
Kita akan cari tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Dok, bagaimana keadaan Intan?
Saya baru saja memberinya obat penghilang rasa nyeri.
Alhamdulillah, lukanya tidak parah.
Saya permisi dulu ya, Bu.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih dok
Intan, apa benar Tiara yang menyuruh kamu memanjat pohon?
Bagaimana Intan? Kamu gak perlu takut. Bilang aja yang sebenarnya terjadi.
Bu. Bukan Tiara yang nyuruh, Bu.
Saya sendiri yang mau ambil kop yang nyangkut di pohon.
Intan, kamu ngapain manjat pohon? Sementara kamu kan nggak main sama Tiara dan teman-temannya.
Keraguan tersimpan keyakinan, ketulusan cintaku. Sebenarnya kurang.
Kan aku pengen banget jadi temannya Tiara, Bu.
Kau tak mengerti. Kamu dengar itu, Tiara? Intan rela memanjat pohon demi bisa berdamai sama kamu.
dan demi kalian berdua
Dan demi kalian bisa menjadi teman.
Mulai sekarang, ubah sikap kamu ya, Tiara.
Ingat, punya teman itu jauh lebih baik daripada punya musuh.
Intan! Ya ampun, Masya Allah, Intan.
Kok bisa jatuh kayak gini sih?
Bu, lukanya parah apa enggak?
Tenang aja, Pak, lukanya sudah tidak begitu parah.
Tadi sudah diberi obat oleh dokter.
Aduh, kamu tahu nggak? Pas Om denger berita ini, jantung Om tuh mau copot.
Om tenang aja.
Dan kan kuat.
Aduh, syukur deh kamu gak apa-apa.
Sekarang Intan sudah boleh dibawa pulang.
Tapi jangan banyak gerak dulu ya, Pak.
Dia harus banyak istirahat.
Iya, Bu Guru.
Yaudah, sekarang kita pulang yuk.
Ntar dulu, jangan banyak gerak.
Biar Om gendong ya.
Satu, dua, tiga.
Kenapa kok diperban kayak gini?
Mirza, ini anakku kenapa?
ada yang terluka lagi nggak sayang
Enggak, Ma, aku gak apa-apa.
Udah naik, tenang aja, gak usah panik.
Ini anakku lagi diperban.
Tadi Intan jatuh di sekolahan.
Tapi dokter udah cek kok, nggak apa-apa katanya.
Udah diobatin juga tadi.
Apa kok, Ma.
Aku cuma jatuh dari pohon.
Kali ya. Pak, maaf. Ya. Lihat anak kecil yang biasa dagang gorengan di sini nggak?
Hari ini sih dia belum kelihatan seharian.
Kalau dia dagang di mana aja Bapak tahu?
Wah, nggak tahu ya. Biasanya sih dia dagang di sini aja, nggak ke mana-mana.
Ada kemungkinan dia pindah nggak, Pak?
Sepertinya enggak deh, Mas. Biasa di sini kok.
Intan kenapa ya?
Kalau kayak gini kondisinya, aku mau cari ke mana pun juga aku nggak tahu.
Mending aku pulang ke rumah sekarang.